Hari masih gelap ketika sekitar 300 ASN dan tenaga kontrak Dinas Pendidikan dan Pemuda Olahraga.
Terlihat tergesa-gesa menghadiri apel di Kompleks SMA Negeri 6 Kota Kupang Jumat pagi.
Hari ini Gubernur Nusa Tenggara Timur, Victor Laiskodat, mewajibkan 300-an ASN Dinas PPO.
Hadir menyaksikan apel bersama ratusan siswa kelas 12 SMA Negeri 6 Kota Kupang.
Lagi di sekolah.
Biasa, luar biasa.
Ini sebenarnya kalau Ibu Rusapi semangatnya apa ini?
Mungkin lebih apa ya? Kurang tahu, baru bangun nih.
Semangat, Nam? Semangat lagi ya. Oke.
Ketua Umum Ikatan.
Dokter Anak Indonesia, Piprim Basarah Yanuarso,
Saat ditemui di kantor Ikatan Dokter Indonesia.
Mengaku tak mempermasalahkan kebijakan sekolah pukul 5 pagi.
Namun ia mengingatkan para orang tua agar tetap menjaga kualitas tidur anak dengan baik.
Menurut dia, anak yang sedang menjalani masa tumbuh kembang
Memerlukan waktu tidur 7 hingga 8 jam sehari.
Tapi prinsipnya pada anak ada dua hal.
Anak harus tidur cukup, ya kan?
Kira-kira untuk
Lama itu ya mungkin 7 sampai 8 jam lah.
Artinya kalau dia bangun jam 4 pagi, dia harus tidur jam 20 malam.
Supaya tidurnya cukup.
Jangan sampai anak begadang besoknya suruh.
Kalau pagi-pagi ini akan sangat nggak sehat buat dia.
Sebelumnya, Gubernur NTT Victor Bungtilu Laiskodat beralasan
Imbauan pelajar SMA masuk pukul 5 pagi bertujuan untuk membangkitkan etos kerja.
Dan mengasah disiplin warganya.